Esports Star Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV.
Tolong buatkan ramuan dulu untuk saya.
Aku sih mau aja bikinin obat itu buat ibu.
Tapi harus ada syaratnya.
Ibu harus janji, Ibu bakal ngizinin Kalintang tinggal di sini.
Dan gak akan ngusir dia lagi.
Ternyata nenek sihir ini lagi tidur.
Kamu udah bikin kakak aku menderita.
Sekarang mumpung kamu lagi tidur pules.
Saatnya aku bales kamu.
jadi itu namaku

Krisna. Jadi
Itu namaku. Krishna.
nah patdu saya juga gak ingat sama kalintang

Jadi kakak nggak ingat apa pun?
Kakak juga nggak ingat sama Kalintang.
Siapa Kak Lintang?
Bukan siapa-siapa, Kak.
Kak Krisna betul-betul lupa ingatan.
Marni, tolong ceritakan yang sebenarnya.
Siapa diri aku.
Dan kenapa aku bisa berada di tempat ini?
Seperti yang kubilang tadi.
Nama kakak adalah Krishna.
Kakak adalah seorang pengembara.
Yang hidup sendirian di hutan tanpa ada sanak, saudara, dan keluarga.
Teman kakak satu-satunya adalah aku.
Kemarin, saat kita sedang berada di hutan,
Tiba-tiba Kak Krisna terjatuh dan kepala kakak terbentur.
Akibatnya, Kakak menjadi lupa ingatan seperti sekarang.
Lalu aku membawa kakak ke gua ini.
Dan merawat kakak.
Kamu adalah satu-satunya sahabat aku.
Satu-satunya teman aku.
Bahkan aku nggak bisa.
Jangan dipaksakan, Kak.
Nanti kepala kakak malah tambah sakit.
Sekarang udah malam.
Kak Krisna istirahat dulu ya.
Kita akan coba lagi untuk mengingat semuanya.
Aku terpaksa bohong.
Aku sudah kehilangan Kak Krisna sekali.
Dan aku gak ingin kehilangan Kak Krisna lagi.
Kalau aku jujur.
Dan kembali ke rumah Kalintang.
Aku akan ditinggalkan lagi.
Maafkan aku, Kak.
Ada apa, Bu?
Wajah ibu kenapa?
Kamu pasti yang melakukan ini semua, kan?
Dasar siluman! Kamu dendam sama saya! Kamu ingin merusak wajah saya, iya kan?
Ibu salah paham, Bu. Saya sama sekali nggak tahu apa yang terjadi.
Jangan pura-pura. Kalau bukan kamu, siapa lagi yang melakukan ini? Hah?
Bukan Kak Lintang yang ngelakuin, Bu, tapi Ibu sendiri.
Setiap perbuatan jahat itu pasti ada balasannya, Bu.
Karena ibu udah jahat sama Kalintang, makanya ibu kualat.
Jadinya di muka ibu tumbuh kumis deh.
Pakai ikut-ikutan, gak ada yang suruh kamu bicara, tahu?
Sekarang juga kalian berdua keluar dari sini.
Kak, kita diusir lagi.
Ya udah pergi aja.
Sayang, Kak, padahal aku baru aja mau nawarin ramuan penghilang kumis.
Tapi udah keburu diusir.
Padahal, Kak, kumis yang tumbuh tiba-tiba waktu lagi tidur.
Itu kan permanen.
Kalian jangan pergi.
Nggak salah denger.
Tolong buatkan ramuan dulu untuk saya.
Aku sih mau aja bikinin obat itu buat ibu.
Tapi harus ada syaratnya.
Ibu bakal ngizinin Kalintang tinggal di sini.
Dan gak akan ngusir dia lagi.
Kalau nggak mau ya udah.
Saya akan melakukan apa saja yang kalian minta.
Asal kalian buatkan ramuan itu untuk saya.
Aku yakin ini semua pasti karena perbuatan kamu, kan?
Kakak jangan asal nuduh aku gitu dong.
Selimut yang semalam asalnya dari mana?
Terus waktu aku mau masuk, tahu-tahu pintunya udah nggak kekunci.
Pasti kamu kan yang masuk diem-diem dan ngelakuin semua ini ke ibu mertuaku?
Ternyata Kak Lintang pinter juga ya.
kamu tak keterlaluan banget
Kamu tuh keterlaluan banget deh.
Kamu gak boleh ngelakuin semua hal itu ke ibu mertuaku.
Yang penting sekarang kita udah diizinin kan tinggal di rumah itu.
Itu kan yang kakak pengen.
Udah deh, Kak Lintang gak usah protes.
Yang penting sekarang kita udah bisa tinggal di rumah itu dengan tenang.
aku mau pergi ke rumah
Aku tidak akan bosan-bosannya mengusik kalian siluman ular.
aku juga tak mau
Kak, dari mana datangnya monster itu?
Aku juga nggak tahu. Hati-hati, Kak.